Ya, tadi saya sudah memberikan teaser tentang apa sih isi dialog dari malam hari ini bersama dengan dua narasumber saya.
Ada Bang Emrus Yombing dan juga Mas Henry Satrio.
Tapi kalau misalnya sebelum kita masuk lebih lanjut ya terkait dengan perang narasi dari kedua pasangan calon.
Seperti mungkin yang pertama yang kali ini baru-baru ini jadi headline kan salah satunya adalah.
Genderuwo jilid 2 nih, walaupun itu menjadi salah satu efek domino dari pernyataan sebelumnya oleh salah satu pasangan calon.
Tapi mungkin bisa kita dengarkan lebih lanjut atau lihat lebih lanjut di layar belakang kita hari ini.
Terkait dengan pernyataan Prabowo Subianto, negara ini katanya punya genderuwo.
Atau dipunyai oleh Genderuwo ini berangkat dari kekecewaan Pak Prabowo Subianto.
Yang saat itu mengatakan ia mengalami sedikit kesulitan dalam proses peminjaman uang.
Sementara yang lain yang punya utang masih dipinjamin juga.
Pokoknya kecewa lah tentang apa yang saat ini negara sedang perbuat, terutama terhadap Pak Prabowo Subianto.
Ini di luar negeri aja susah, Sandi juga. Terus kemudian ya mengenai gendruwo ini kembali disebut sih.
Tapi kalau misalnya mungkin saya ke Mas Henry dulu ya, melihat fenomena penyebutan Genderuwo jilid 2.
Ini sebenarnya apa sih maksudnya gitu?
Genderuwo ini kan top of mind ya. Dia pernah menjadi headline, diperbincangkan.
Dan sosok genderuwo ini kan memang originally asli Indonesia gitu.
Menakutkan, saya juga belum pernah lihat sih. Cuma katanya kan gede banget.
eh jangan sih amit amit ya bang bayi sih ya
Terus kemudian apa namanya, Pak Jokowi mempopulerkan itu kan.
Sehingga sulit kalau misalnya Pak Prabowo mengatakan bahwa negara ini katanya punya genderuwo.
Terus kemudian kita mengabaikan Genderuwo jilid 1 yang dipopulerkan oleh Pak Jokowi gitu.
Nah, ini adalah sebuah majas sebetulnya.
Disampaikan oleh Pak Prabowo untuk menggambarkan bahwa saat ini negara menurut Pak Prabowo tidak dalam kondisi yang ideal.
Menurut dia. Tapi kan kalau kita tarik lagi dalam sebuah konstelasi politik.
Saya sering mengatakan ini bahwa politik ini adalah bisnis harapan gitu.
Bukan menjual mimpi, jadi ini bisnis harapan, menjual harapan-harapan.
Harapan yang mana yang paling disukai oleh rakyat biasanya dia yang menang gitu.
Nah, pada saat Prabowo mengatakan.
Bahwa negara ini dimiliki oleh genderuwo itu.
Apa yang tersurat, apa yang tersirat?
Dia ingin mengatakan bahwa negara ini saat ini tidak dalam kondisi yang ideal menurut beliau.
Sehingga dia sebagai capres.
Pasti nanti ada kelanjutannya tuh.
Berusaha untuk memperbaiki ini gitu.
Nah, cuma memang.
Sekilas jadi kurang pantas didengarkan karena.
Kita ini balik lagi ke.
Isu-isu yang remeh seperti itu.
Sebelum ini kan ada propaganda Rusia yang menurut saya juga.
Itu levelnya sama dengan genderuwo juga.
Itu kita bahas nanti sih terkait dengan fire hose of falsehood.
Tapi kita mungkin bicara mengenai konteksnya genderuwo kembali diulang gitu.
Sebenarnya yang menjadi tujuan atau target dari sang penantang ini apa?
Ya, mereka Pak Prabowo berusaha untuk melaksanakan.
Jadi dia berusaha untuk berbeda dengan Pak Jokowi.
Tapi menggunakan.
iya tapi menggunakan kata yang sama
Tapi kan negatif itu.
Diutarakan Pak Jokowi kan dalam rangka waktu itu kan negatif juga.
Sekarang Pak Prabowo juga menggunakan kata gendruwo ini tidak dalam konteks positif.
Dia menggunakannya dalam konteks negatif.
Sama-sama konteks negatif ya.
Sama-sama konteks negatif dan pertarungan dua kandidat ini kan.
Justru rame di hal hal yang seperti ini gitu.
Nah, itu kan ramenya di sana.
Nah, tapi kalau gaya-gayanya Pak Prabowo seperti ini.
Ya memang dari dulu ya otentik.
Prabowo itu begini.
Dia ada yang mengatakan teman teman dekatnya bilang dia lucu.
Yang dia ya seperti ini gitu.
Ini otentiknya gitu. Kalau.
Nah, yang sebenarnya kan yang sekarang kita tunggu kan otentiknya Pak Jokowi juga gitu.
Kalau lagi sekarang nih lagi masa-masanya beliau marah-marah juga tuh.
Mungkin itu nanti akan kita tanyakan sama Bang Emrus.
Ya terkait dengan Pak Jokowi marah-marah.
Tapi mungkin menurut Bang Emrus nih,
seperti benar gak ya

seperti yang dikatakan oleh mas henry
Pak Jokowi tambah ngegas, tambah marah-marah.
Dan salah satunya yang mungkin ya saling balas, saling sindir perang narasi ini.
Saya pikir mungkin lebih tepat konsep ngegas gitu ya.
Kalau marah-marah sih tidak, saya pikir ya.
Karena bagaimanapun ketika Desember kemarin juga memang.
Ketua tim sukses daripada Jokowi Maruf Amin.
Yaitu Pak Erick.
Mengatakan bahwa mereka akan melakukan.
Suatu pesan-pesan yang lebih tajam lagi.
Sifatnya yang baik kan begitu.
Artinya sudah dibuktikan juga.
Pesan tajam tapi dengan niat yang baik.
Itu seperti apa, Bang Emrus?
Saya pasti artinya ada tujuan.
Tujuan yang dia capai.
Yaitu bagaimanapun mereka tidak lepas daripada pendidikan politik.
Karena mereka katakan itu.
Kami akan lebih menyerang lagi.
Tetapi yang positif kata beliau.
Kalau menyerang itu nanti diartikan sebagai sesuatu.
Hanya menyerang saja.
Bisa dimaknai nanti sesuatu yang negatif.
Oke, menyerang kan ada targetnya nih, Bang.
Target dari sang penyerang ini apa sebenarnya?
Komposisi kalau kelihatannya sekarang adalah.
Melihat bagaimana pencapaian petahana.
Tapi kalau petahana menyerang oposisi.
Apa yang jadi tujuannya?
Tujuannya adalah bagaimana mencapai market.
Ini kan komunikasi pemasaran politik.
Sekalipun mereka katakanlah saling menyerang.
Misalnya saling mengkritik di antara mereka.
Tujuannya adalah bagaimana merebut wilayah peperangan itu.
Peta kognisi daripada masyarakat itu.
Sehingga memberikan persepsi yang positif.
Kepada masing-masing pasangan ini.
Tentu oleh karena itulah yang mereka lihat.
Pemasaran komunikasi politik.
Kalau mereka tidak berbeda.
Rakyat susah menentukan pilihan di antara mereka.
Jadi balas-balasan narasi politik seperti hari ini.
Ini adalah sebenarnya untuk target menjangkau pasar.
Oleh karena itulah mereka berusaha.
Katakanlah perang narasi sebagai suatu diferensiasi.
Yang mereka munculkan.
Sehingga rakyat bisa memilih.
Mana yang mereka sukai daripada perang narasi tersebut.
Kalau mereka sama.
Justru rakyat nanti sulit untuk menentukan.
Pilihan bisa saja mereka tidak datang ke kotak suara.
Oke, tapi ideal nggak sih Bang Emrus, Mas Henry gitu?
Perang narasi politik pernah terjadi sebelumnya nggak dalam pemilu-pemilu?
Gini, kalau di setiap pemilu sih pasti ada.
Hanya saja memang yang dilakukan oleh Pak Jokowi ini.
Bertentangan dengan teori kampanye yang ada gitu.
Kalau sebagai petahana memang harusnya dia acclaim sama defense.
Jadi artinya dia pamer gitu ya keberhasilan dia.
Tapi kemudian defense.
Apa yang dilakukan Pak Prabowo ini ya memang wajar.
Dia namanya oposisi, dia attack gitu kan.
Nah, tapi gini.
Pak Prabowo, Pak Jokowi ini sekarang sedang berusaha.
Untuk mengikuti yang terjadi di dunia internasional.
Dalam sebuah event politik atau peristiwa politik itu sumbernya cuma dua.
Rekayasa atau tren.
Pak Jokowi ini direkayasa sedemikian rupa dari Solo, Jakarta, kemudian jadi presiden.
Tapi saat itu trennya mendukung.
Yang terpilih sebagai presiden itu profilnya seperti Pak Jokowi.
ada thibodeau di kanada

Ada Maudidi.

ada modi di india
Nah, sekarang trennya itu berubah.
Trennya ini berubah dimulai dari Trump.
Yang terakhir Mahathir Mohamad di Malaysia.
Dan oposisi menggunakan tren juga seperti itu, tergantung dari apa yang Kebetulan.
Kebetulan trennya saat ini seperti profilnya Pak Prabowo.
Jadi orang-orang ini selalu bicara tentang nasionalisme.
Selalu berbicara dengan kekuatan dalam negeri.
Dan selalu berbicara tentang bagaimana melindungi warga negara.
Nah, pada saat berbicara, gaya komunikasi politik yang digunakan itu gaya komunikasi yang tegas.
Nah, citra tegas ini adanya di Pak Prabowo.
Maka kemudian Pak Jokowi berusaha mengambil citra ini.
Berusaha terlihat lebih tegas.
Tapi yang membingungkan itu adalah.
Pak Jokowi dari 2014 ini citranya adalah sederhana merakyat.
Memang sekarang jadi kacau balau.
Gara-gara dia ambil semua citra dari peternak kambing sampai.
pertama tama di indonesia
Nah, kemudian dia berusaha untuk menampilkan citra tegas.
Jadi orang-orang bingung juga.
Ini Pak Jokowi lagi marah atau lagi tegas?
Nah, perubahan citra tegas itu.
Memang ternyata tidak mudah.
Karena dibutuhkan otentik seseorang.
Jadi gaya otentik si leader ini dibutuhkan.
Nah, sehingga Pak Jokowi sekarang agak terbata-bata nih.
Jadi pada saat dia tegas orang nyangkanya dia galak. Gitu.
Oke, Bang Emrus.
Ada kalau misalnya tadi Mas Henry bilang ada perubahan citra nih.
Yang digunakan oleh Joko Widodo.
jokowi dodo dari tahun dua ribu empat belas sampai dengan pemilu tahun ini
Dan saya juga sebenarnya sedikit ingin menggali terkait dengan.
Tadi ada bentuk serangan dari oposisi.
Kepada petahana saat ini.
Yang juga menjadi headline dalam tajuk-tajuk kampanye.
Kedua pasangan calon presiden.
tapi akan kita bahas setelah jeda berikut ini
Tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
kalaupun ada efektif gak sih sebenarnya di tahun politik
Bang Emrus, ada benar tidak citra perubahan usaha merubah citra tersebut dan kalaupun ada, efektif nggak sih sebenarnya di tahun politik? Saya pikir apa yang dikatakan Bung Henry sebagai suatu hipotesis gitu ya.
Apakah itu benar atau tidak perlu pengkajian lebih mendalam.

Tapi di satu sisi saya melihat juga itu bagian dari strategi.
Karena menurut saya memang penantang itu lebih mudah.
Karena dia bisa mengkritik, gitu ya.
Tentang pelaksanaan daripada suatu pembangunan itu.
Dan pilihan-pilihan kata atau diksi pun lebih gampang.
Misalnya katakanlah dikatakan bahwa.
Menteri.

Itu konsep dan langsung itu viral gitu ya.
Kemudian yang terakhir ini adalah utang 500 miliar misalnya seperti itu.
Tetapi bagi petahana amat sulit untuk menjelaskan.
Katakanlah keberhasilan-keberhasilan pembangunan tersebut.
Nah, oleh karena itu saya melihat.
Bahwa petahana sekarang pada posisi yang.
Menurut saya hanya meng counter isu.
Yang dilempar oleh petahana ini.
Tapi sebelumnya kata-kata genderuwo pertama kali dilontarkan oleh Pak Joko Widodo.
Oke lah, tetapi setelah perjalanan kemarin.
Ke sini kan lebih dominan dikuasai oleh Prabowo memberikan isu-isu tersebut.
Sehingga petahananya dihabiskan waktunya untuk katakanlah meng counter isu tersebut.
Nah, bicara tentang Gondoruo.
Sebenarnya dua kandidat ini boleh saya katakan adalah perang Gondoruo.
Dan dua-duanya menurut saya tidak mempunyai unsur nilai pendidikan politik.
Karena gondoruo itu sesuatu ketika kita kecilkan.
Kalau kita nggak mau tidur atau nggak mau makan, awas.
Sesuatu yang menakutkan.
Nah, dua pandangan yang dua pemakaian kata gondoruo dari dua tokoh kita ini.
Saya pikir tidak produktif juga.
Misalnya katakanlah Pak Jokowi mengatakan Gondoruo sebagai sesuatu cermin yang menakutkan.
Bahwa ada orang yang mengatakan pesan-pesan yang bisa menakutkan di tengah masyarakat gitu ya.
Tetapi Prabowo mengatakan bahwa negeri ini memiliki Gondoruo kan.
Bukan negeri ini dimiliki Gondoruo.
Tapi negeri ini memiliki gondoruo.
Ini kan sesuatu yang menurut saya hiperbola para politisi ini.
Sebenarnya tujuannya saya katakan menarik simpati masyarakat.
Supaya masyarakat itu ter.
Terpengaruh sehingga mereka menentukan pilihan terhadap dua kandidasi.
Sebenarnya banyak sekali pernyataan ya.
Baik dari Pak Prabowo Subianto maupun Pak Joko Widodo.
Yang dikatakan tadi ingin menarik minat pasar.
Terutama untuk pemilih.
Tadi genderuwo, tapi mungkin kita juga bisa lihat.
Terkait dengan pernyataan Pak Prabowo Subianto terutama.
Mengenai Indonesia yang akan punah.
Bisa mungkin kita putar?
Kita tidak boleh kalah.
Kita kalah, saudara-saudara, negara ini bisa.
Enam.
kalau kita kalah
negara ini bisa punah
Pesimis.
Kita gerak.
Kelihatan sekali kok.
Ada yang ngomong Indonesia bubar.
Yang benar aja.
Yang benar aja.
Bagaimana kita ingin membawa sebuah negara besar seperti ini?
Kalau mengiringi dan mengajak masyarakat.
Dengan pesimisme-pesimisme seperti itu.
Sesulit apa pun tantangan yang kita hadapi.
Sifat-sifat wirausahawan.
Sifat-sifat wira swasta.
Masa
Ya bubar sendiri saja.
Punah sendiri saja.
Tapi jangan ngajak-ngajak kita.
Oke, kalau tadi saya lihat sih.
Ini tampak menyimpan sesuatu yang ingin diomongin.
Terkait dengan mungkin tadi gaya Pak Joko Widodo.
Terutama menanggapi ucapan pertama dari Pak Prabowo Subianto.
Rakyat itu kan mencatat.
Kita kalau dilihat Pak Jokowi itu.
siapa sih pada saat kita dua ribu dua belas dua ribu empat belas
Pertanyaan itu dijawab dengan mudah.
Sosok yang sederhana.
Sosok yang merakyat.
Ditambah lagi kalau ditanya.
Dibandingkan dengan tadi kan, jadi masyarakat melihat ini.
Walaupun usahanya adalah.
Berusaha tampil tegas gitu kan.
Tapi kalau kemudian bahasanya.
Itu kan nggak pakai nama tuh.
Kalau nggak pakai nama itu kan jadi kayak nyinyir kedengarannya.
Nah, makanya citra yang seperti ini nih.
Timnya Pak Jokowi ini harus.
menelaah betul gitu.
Mengkaji betul ini maunya apa.
Ini murni, ini kalau misalnya Mas Henry tadi ngelihat.
Ini murni dari Pak Joko Widodonya.
Atau ini merupakan strategi sendiri?
Enggak, ini murni dari Pak Jokowinya. Gitu.
Beliau ini berusaha mengikuti tren.
Bentukannya banyak banget gitu.
Jadi kalau misalnya dia.
Tiba-tiba bicara seperti ini.
Dari merakyat dan sederhana.
Itu publik akan mudah mengingatnya.
Nah, ini Efek elektoralnya.
Seperti apa kalau Mas Hensat lihat?
Nah kan kalau kita lihat sekarang dari berbagai hasil.
Survei kan mentok cenderung menurun.
Karena memang ya banyak hal kalau di elektabilitas ya.
Yang mempengaruhi itu.
Tapi kalau dari gaya komunikasi ini.
Nah, ini CNN gambarnya bagus.
Mungkin nanti dilihat pada saat.
Bagaimana Pak Jokowi berjalan dengan Pak Prabowo.
Memasuki ruang debat saat-saat bersama.
Itu cara jalan Pak Jokowi.
Itu berbeda dengan 2014.
Dengan Pak Prabowo itu berbeda dengan 2014.
Kalau waktu 2014 itu.
Benar-benar melihat seorang Prabowo.
Adalah sosok yang memang pernah berjasa.
Jadi dia akan lebih sopan dan.
Gestur-gestur Jawanya terlihat sekali.
Yang sekarang coba nanti.
Kalau ada rekaman ya makanya saya bilang.
Lihat pada saat dia jalan bersama Pak Prabowo bersamaan.
Itu gesturnya memang gestur percaya diri.
Yang sendiri sudah.
Nah, inilah Jokowi yang sekarang.
Strategi yang sudah dibangun oleh tim sukses secara bersama.
Atau sekali lagi itu merupakan.
Kalau menurut saya ini sudah.
Tim sukses secara bersama karena.
Yang dicitrakan saat ini adalah.
Oke, aku ke Bang Emrus ya, Mas Emrus.
Efektif nggak dengan perubahan citra seperti ini?
Dan tadi saya ingin menambahkan sih terkait dengan.
Pak Prabowo Subianto ini terkesan.
Kalau mengeluarkan suatu tajuk kampanye.
Tadi untuk Indonesia Punah juga salah satunya adalah.
Bentuk seperti itu nggak?
Justru Pak Joko Widodo mengatakan.
Dan menanggapi secara serius dengan tekanan suara.
Bahkan ada semacam unsur.
Katakanlah unsur emosi.
Walaupun kita masih perdebatkan.
Oleh karena itu justru menguntungkan petahana.
Artinya persoalan yang dikatakan oleh Prabowo.
Menurut saya persoalan remeh temeh.
Yang sulit dibuktikan, misalnya punah.
Kan tidak mungkin punah.
Kan gitu ya. Tetapi ditanggapi secara serius.
Harusnya Pak Prabowo.
Pak Joko Widodo menanggapinya secara rileks.
Misalnya secara bercanda.
Ah, kali Pak Prabowo ini bercanda kali ini.
Bagaimana datanya bisa orang Indonesia bisa punah?
Nah, tapi ketika dibuat serius.
Tanggapan seperti itu.
Justru menguntungkan Prabowo.
Oleh karena itulah saya pikir.
Bahwa ketika kita meng counter.
Memberikan suatu pandangan terhadap orang lain.
Kita harus lakukan analisis.
Kapan kita mengendalikan emosi kita?
Kapan kita bisa bercanda?
Dalam konteks apa kita berkomunikasi.
Ini yang saya melihat bahwa.
Tidak gaya sebelumnya seperti yang dikatakan Pak Henry.
Gitu ya. Nah, itu strategi atau memang secara refleks keluar?
Saya mengatakan dari sudut.
Itu adalah bagian dari strategi.
Cara menyampaikan itu spontanitas.
Yang terjadi pada diri.
Karena memang di dalam dirinya.
Ada sesuatu gundah gulana gitu ya dari.
Daripada pesan-pesan yang dilontarkan oleh Prabowo.
Oleh karena itu saya melihat.
Prabowo dalam hal ini.
Memenangkan suatu isu.
Karena dia menjadi leading sector di bidang isu.
Misalnya, saya kira sektor isu itu selalu diproduksi terus.
Ya kan, terakhir yang dikatakan utang 500 miliar.
Mohon maaf. Tadi kebocoran anggaran itu, kebocoran anggaran. 500.
Tapi saya tidak mau masuk ke sana.
Tetapi artinya bahwa pihak petahana.
Atau pemerintah justru disibukkan untuk mengatasi.
Petahana ataupun pemerintah.
Harus juga meng counter dan sekaligus memproduksi isu-isu baru.
Nah, tetapi ada kelemahan di pemerintahan kita.
Saya mengatakan bahwa soal keberhasilan pembangunan.
Yang dilakukan oleh Joko Widodo yang sangat luar biasa menurut saya.
Lima tahun atau 4 tahun lebih ini.
Digelorakan oleh biro-biro humas dari setiap kementerian.
Mereka seolah olah tertidur.
Mereka cukup hanya menyampaikan keberhasilan pembangunan itu.
Tidak menjadi suatu trending topic.
Tidak menjadi suatu viral.
Nah, oleh karena itulah begitu gampangnya.
Ketika petahana mengkritik tentang pembangunan.
Masyarakat tidak terjadi imunisasi komunikasi.
Idealnya menurut saya.
Humas-humas pemerintah di kementerian.
Maupun katakanlah instansi pemerintah.
Harus membuat suatu strategi komunikasi.
Menyampaikan keberhasilan-keberhasilan pembangunan itu.
Yang menjadi merupakan trending topic.
Tidak cukup hanya masuk ke website.
Bukan ke suatu keberhasilan PUPR.
Bukankah suatu keberhasilan katakanlah pembagian sertifikat?
Bukankah keberhasilan suatu pendapatan kita dari pariwisata yang sangat luar biasa?
Tapi tidak terwacanakan di ruang.
Mungkin itu mereka bingung karena.
Terhadap pertanyaan yang bayar gaji kamu siapa.
Banyak narasi politik yang sebenarnya.
Yang seharusnya dijawantahkan ya.
Tapi sebenarnya imunisasi politik benar kok, maksud saya.
Sebetulnya petahana itu claiming aja.
Ini pamer aja.
Ini loh keberhasilan saya.
Nah, tapi apakah hasil pamernya itu bisa berefek pada berkah elektoral?
Untuk masing-masing capres.
Terutama ya untuk
Sekarang ini bukan pamer.
Malah justru blunder-blunder aja.
Kita akan bahas lebih lanjut ya di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Dari pernyataan dua narasumber.
Saya malam hari ini dari.
Baik dari Bang Emrus Sihombing maupun juga Mas.
Henry Satrio, tapi saya ke
Bang Emrus dulu terkait tadi Mas Henry bicara mengenai serangan.
Serangan Prabowo dan sebenarnya Joko Widodo saat ini tidak membuat sebuah tajuk baru dari kampanye, tidak pamer yang
Atau dampak elektabilitas untuk pasangan 01?
Saya mengatakan bahwa.
Joko Widodo atau petahana ini menghabiskan waktunya meng counter.
Konsep komunikasi mengatakan bahwa.
Ketika orang lebih dulu menyampaikan pesan.
Itu akan tersaving di peta kognisi.
Sekalipun ada counter tentang itu.
Karena tidak bisa di-delete dengan apa pun.
Sudah tersimpan. Oleh karena itulah saya mengatakan.
Joko Widodo atau petahana harus lebih progres lagi.
Untuk memberikan suatu isu-isu baru.
Yang tentu yang baik dan yang positif gitu ya.
Nah, tetapi ini dihabiskan waktunya untuk meng counter itu saja.
Jadi saya mengatakan Prabowo leading sector.
Di dalam memproduksi isu-isu sehingga.
Coba setiap perbincangan Pak Prabowo menjadi trending topic loh di mana-mana.
Yang terakhir ini katakan 500 triliun itu.
Kemudian pencetak utang itu kemarin.
Mungkin kita bisa terkait dengan 500 triliun itu bisa kita putar pernyataan.
Lebih lanjut dan lebih dalam dari baik dari Prabowo Subianto.
Dan juga counter attack-nya dari Pak Joko Widodo.
Mungkin berikut ini.
Anggaran kita yang sudah mendekati 200 miliar dolar.
Hampir 200 miliar dolar.
Yang hilang adalah 50 miliar dolar. Benar tidak? Iya kan? Dari 2000 triliun, hampir 500 triliun yang bocor.
Katanya bocornya 7.200 triliun.
Dengan bawa bukti-bukti.
Dengan bawa fakta-fakta.
Oke, aku ke Mas Henry dulu ya.
Kalau misalnya Mas Henry melihat balas-balasan narasi politik terkait dengan kebocoran anggaran ini.
Pak Prabowo.
Mengeluarkan isu kebocoran anggaran.
Tapi Pak Prabowo menantangnya dengan kalau ada bukti silakan ke KPK.
Jokowi bilang begitu kan.
Nah ini makanya Pak Jokowi harus hati-hati bicara karena.
Dia ini kan presiden.
Jadi setiap kali dia bicara.
Jadi pada saat dia bilang laporkan saja.
Orang tuh akan berpikir.
Itu ada warga negara yang namanya Prabowo menyampaikan bahwa ada bocor.

Nah, harusnya sebagai seorang presiden justru memerintahkan jajaran.

nah harusnya sebagai seorang presiden justru memerintahkan jadinya lima ratus triliun

bukan minta prabowo melaporin
Nah, ini leadershipnya makanya kan pertanyaannya.
Kepemimpinan leadershipnya Pak Jokowi ini ada di mana sekarang?
Oke, jadi statement tersebut yang sebenarnya menurut
Ini lagi ada warga negara ngadu nih.
Warga negara ngadu.
Pak, ini ada 500 triliun loh Pak, gitu ya.
Harusnya Pak Jokowi kalau leadershipnya mantap ya.
Terima kasih Pak Prabowo masukannya.
saya akan perintahkan
Akan perintahkan.
Termasuk mungkin saya akan informasikan kepada KPK.
Supaya ini ditelusuri.
Nah, bukannya laporin aja ke KPK.
Nah, kalau begitu caranya ya.
Nggak usah ditanggepin sama presiden gitu.
Karena sekelas menteri.
Atau wali kota pun pasti akan.
Udah Pak, laporin aja KPK biar cepat beres.
Itu kan jawabannya gampang.
Nah, makanya maksud saya terkait dengan yang tadi Bang Emrus katakan itu betul.
Contoh misalnya tempe setipis ATM.
Repot, sibuk banget ngurusin itu.
Mungkin maksudnya Sandi itu ya keripik tempe itulah kan. Trending topic kan?
Nah, ini sekarang 500 triliun itu.
Menurut saya feedbacknya nggak baik. Gitu.
Jadi ini masukan lah buat Pak Jokowi sebagai presiden.
Harusnya begini-beginian tuh lebih elegan.
Jadi laporan dari pandangan dari Pak Prabowo itu.
Itu pandangan normatif.
Ini kan persoalan politik.
Persoalan komunikasi politik.
Joko Widodo melihat dia sebagai warga negara.
Artinya kalau kita melihat bahwa laporkan saja.
Memang betul, itu jawaban yang bagus dari sudut normatif.
Dari segi perspektif hukum.
Tetapi ini dalam pertarungan.
Seharusnya bukan begitu jawaban Pak Prabowo.
Harusnya dicandain lagi tuh Prabowo.
Bisa aja itu mimpi kali dia.
Bahwa dari mana jalannya.
Sayang Pak Prabowo tidak menjelaskan.
Nah, ini ditanggapi serius lagi.
Jadi dengan demikian Joko Widodo menjadi follower.
Dari isu yang diproduksi oleh.
Ini sangat tidak baik.
Tidak menjadi leading sector lagi.
Nah, oleh karena itulah kita mengharapkan.
Bahwa ke depan.
Joko Widodo harus berani maju ke depan.
Memproduksi isu-isu baru.
Yang merupakan wacana publik.
Tidak hanya follower daripada.
Yang dilontarkan oleh Prabowo itu.
Oke, tapi Bang Emrus.
Tuduhan-tuduhan atau tudingan-tudingan.
Seperti tadi kebocoran anggaran gitu.
Walaupun misalnya ditantang gitu.
Tidak ada bukti.
Lebih lanjut atau tidak.
Dijawantakan dalam bentuk-bentuk.

Seperti apa?
Maksudnya tersirat dari Prabowo sendiri seperti apa?
Baik, kalau bicara bukti.
Udah bicara hukum.
Jadi tidak perlu mencari bukti lagi?
Jadi ini persoalan politik gitu ya.
Jadi kalau misalnya kita mencari bukti itu.
Udah persoalan nanti di ranahnya kepolisian.
Kejaksaan dan lain-lain sebagainya.
Dan ceritanya itu akan panjang.
Nah, oleh karena itulah justru.
Tidak hanya sekedar menjawab normatif saja.
Tapi menurut saya.
Dengan mengangkat 500 triliun.
Saya kira dua kandidat ini.
Tidak bisa membuktikan itu dua-duanya.
Tidak bisa membuktikan bahwa.
Cuma pancingan saja atau gimana?
Andaikan pun pemerintah diminta.
Untuk membuat laporan keuangannya.
Tidak bisa membuktikan bahwa kebocoran itu.
Di bawah 500 triliun.
Bisa saja di atas itu.
Jadi oleh karena itu.
Ini suatu katakanlah.
Diksi yang dibangun sedemikian rupa.
Untuk mempengaruhi opini publik.
Karena dua kandidat ini.
Saya yakin betul.
Tidak bisa membuktikan.
Di bawah 500 triliun.
Misalnya oleh petahana.
Atau penantang pun mengatakan.
Tidak akan bisa membuktikan itu.
Bahwa itu mencapai 500 triliun.
Tapi efek elektoralnya efektif nggak?
Nah, sekarang kalau dari aspek komunikasi.
Siapa yang lebih dulu menyampaikan ke ruang publik.
Setiap pesan yang disampaikan ke ruang publik.
Tidak bisa ditarik kembali.
Kalau penyampaian 500 triliun.
Siapa yang memproduksi itu?
Yang dirugikan siapa?
Karena pemerintah tidak mampu mengelola.
Seolah-olah demikian maknanya.
Nah, oleh karena itulah.
Tim daripada Prabowo.
Tim komunikasi politiknya.
Harus lebih bekerja kencang ini.
Kalau tidak begini terus.
Saya yakin nanti dia akan follower-follower terus.
Ini tinggal 2 bulan lagi.
Dan kemudian saya mau sampaikan juga.
Bahwa pemerintahan yang dipimpin oleh Pak Joko Widodo.
Harus bekerjalah bersama-sama.
Nah, ini menjadi sinergi.
Nah, sekarang bukankah Joko Widodo dia
Untuk menyampaikan keberhasilan pembangunan.
Seharusnya bukan lagi ranahnya dia.
Yang sifatnya strategis.
Dan 5 tahun ke depan.
Tidak lagi membicarakan keberhasilan pembangunan.
Karena keberhasilan pembangunan itu.
Yang dimotori oleh.
Kepala biro biro humas.
yang ada di kementerian
Sampai sekarang tidak bergerak.
Tapi pertanyaan saya.
Dan juga tentunya.
Untuk para masyarakat ya.
Yang menjadi pemilih.
Di tahun politik tahun ini adalah.
Kalau misalnya bicara.
Mengenai narasi-narasi politik.
Digunakan oleh.
Baik dari Prabowo Subianto.
Maupun juga Pak Joko Widodo.
Kalau kita misalnya berkaca.
Terkait dengan jelang debat ini.
Tidak ada isu.
Atau substansi yang.
Terutama untuk debat kedua.
Baik dari pangan,
Kemudian juga infrastruktur.
Katanya infrastruktur Pak Jokowi.
Tidak tepat guna.
Nah, ini kan kesempatan.
Ini saya udah bangun loh.
Jalan tol berapa kilometer.
Efeknya buat masyarakat apa?
Jangan pakai akan.
Akan berefek itu nggak itu.
Itu buat oposisi.
Itu buat penantang.
Tapi efeknya seperti apa?
Misalnya jelaskanlah.
Freeport kan sudah.
Nah, sekarang tinggal dikasih lihat.
Menguntungkan kita kan.
Dia harus meyakinkan orang bahwa.
Perjanjian Freeport ini menguntungkan.
Tidak seperti tudingan-tudingan.
Yang katanya dibayar.
Pakai hutang dan lain-lain.
Nah, maksud saya.
Pamer-pamer inilah yang dibuka.
Pada saat pamer-pamer ini.
Ini ada apa sih?
Ada apa yang ditutupi?
Pada saat pamer jalan tol.
Ada pertanyaan dari masyarakat.
Itu uangnya dari mana?
Kalau misalnya pamer.
Mungkin ada pertanyaan-pertanyaan lain lagi.
Menjelang debat itu.
Sudah mulai muncul.
Ada tentang Freeport.
Kemudian misalnya infrastruktur.
Dari perspektif yang lain.
Tentang jalan tol.
Tidak hanya dengan jembatan.
Bagaimana dengan hunian?
Bagaimana dengan rumah?
Apa sih yang terjadi dengan Pembangunan lainnya.
Apa yang terjadi dengan Lombok.
Apa yang terjadi dengan Palu?
Bagaimana penanganan bencana kita?
Gitu kan. Ini kan ada lingkungan hidup juga.
Itu kan hampir mirip dengan.
Bagaimana sih sekarang?
Kenapa kemudian bencana terjadi berkali-kali misalnya.
Jadi jangan kemudian.
Misalnya bisa juga pamer lah.
Ini loh sekarang di Sumatera.
Nggak ada lagi bencana asap.
Harusnya memperlihatkan.
Pencapaian apa saja ya.
Pada saat dia tidak berani pamer.
Maka orang bertanya.
Ini ada apa? Kok
Saya setuju itu.
Artinya pamer keberhasilan.
Daripada pemerintah ini tidak ada.
Atau memang itu
Saya mengatakan ukuran tidak ada.
Ke ruang publik.
Karena tidak menjadi trending topic.
Tidak menjadi viral.
Misalnya kalau kita lihat pamer.
Katakanlah di bidang jalan tol.
Dari Jakarta sampai ke Surabaya.
Sudah tertembus semua. Gitu.
Artinya ada nggak keberhasilan?
Pembangunan di sana.
Ada nggak di sana ekonomi UKM?
Di rest rest area dan lain-lain sebagainya.
Gitu ya. Ini tidak. Kalau Bang Emrus melihat kenapa tidak?
Pamer tersebut tidak dilakukan?
Tidak dikemas dalam bentuk.
Pesan komunikasi yang punya daya tarik.
Karena kalau kita lihat tol.
Bukankah itu gabungan antara
Semen dan batu misalnya.
Yang tak bermakna.
Tetapi kalau itu diperbincangkan di ruang publik.
Tentang katakanlah keberhasilan itu.
Katakanlah misalnya, katakanlah petani.
Yang membawa hasil taninya.
Dari suatu kota ke kota lain.
Atau diperbincangkan di ruang publik.
Orang Jakarta berada di Surabaya.
Misalnya bisa dituduh viralkan di suatu.
Katakanlah YouTube misalnya seperti itu.
Nah, ini yang tidak bergerak sampai sekarang.
Padahal saya mau katakan.
Keberhasilan Joko Widodo sangat luar biasa.
Tetapi tim komunikasi.
Dalam memamerkan ini.
Yang perlu Joko Widodo evaluasi.
Sehingga Pak Joko Widodo capek sendiri.
Timnya tidak bekerja maksimal.
Ini menjadi catatan tersendiri ya, baik.
Terutama untuk tim kampanye.
Pak Joko Widodo dan juga Maruf Amin dan.
Terutama untuk bagaimana.
Mungkin strategi selanjutnya dari Pak Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno. Gampang kok, Pak Jokowi senang pamer kok.
Orang punya kambing aja dipamerin.
Masa sekarang punya jalan tol.
Nah, pembangunan yang tidak dipamerkan. Oke.
Tapi sayangnya sayang sekali sebenarnya Pak.
Kita tidak bisa pamer lebih lanjut ya.
Terkait dengan isi dialog pada malam hari karena durasi sangat-sangat terbatas. Terima kasih sekali lagi.
Dan juga Bang Emrus Sihombing atas waktunya.
dalam layar pemerintah percaya pada malah mari
Dan kita harapkan agar bisa menjadi catatan.
Terutama untuk para pasangan calon presiden.
Dan juga wakil presiden.
Yang akan berkontestasi dalam pesta.
Atau pemilu 2019 yang akan jatuh pada April mendatang.
Layar pemilu terpercaya.
Masih akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.